Cerita ini? Apa dia sedang memancing reaksi saya?
Dan waktu itu saya sempat dengar pembicaraan antara Iqbal dan bosnya. Saya dengar suara bosnya. Dan waktu itu bosnya Iqbal ini sempat bilang ada seorang pria bernama Adi.
Yang katanya tunangannya Jessica.
Itu bekerja di perusahaan saya.
PT Aldebaran Sejahtera.
Saya nggak tahu sih, Om.
Bosnya Iqbal ini tiba-tiba membicarakan Adi sama Jessica.
Cuman karena dibahas, saya jadi penasaran.
Saya kumpulkan semua karyawan di kantor waktu itu.
Saya mencari yang namanya Adi ini.
Dan akhirnya saya ketemu.
Mama sama papa mau pulang, kita anterin ke depan yuk.
Om sebentar nanti kita lanjut lagi ya.
Apa Al sudah tahu Adi itu Randy?
Apa dia sudah tanya ke Randy?
Pak, Ma, terima kasih banyak udah menjadikan waktunya untuk mampir.
Hati-hati di jalan.
Doakan kamu sehat.
Si kecil juga sehat.
amin ya ya allah
Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Ya udah kita masuk.
udah kita masuk lagi
Balik dulu ya.
Jaga kandungannya baik-baik.
Om pamit dulu.
Untuk nemenin Nino.

Kita langsung ke Bandung aja, Pak.
Nanti kita berhenti sebentar di minimarket untuk ganti baju.
Kamu bawa kan baju gantinya?
Baju kamu juga udah aku bawain kok.
Aku telepon Nino bentar ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang papa sama mama lagi menuju ke Bandung ya.
Ada sedikit update, Pak.
Jadi tadi mama sempat.
Dan kita mampir ke toko perlengkapan bayi.
Di situ papa sempat ngeliat.
Sepertinya Ricky lagi belanja perlengkapan bayi juga, Pak.
Seperti dot dan juga popok.
Aku sempat berpikir kalau ternyata sekarang.
Dan sepertinya Elsa akan segera bersalin.
Atau bisa jadi Elsa sudah.
Sudah melahirkan, Pak.
Makanya rencananya aku mau ngecek di beberapa rumah sakit.
Atau puskesmas yang ada di sekitar.
Sungai Cipandewa ini, Pak.
Karena aku rasa Elsa sama sekali.
Nggak bisa pergi jauh dengan kondisi dia yang saat ini.
Lagi hamil atau mungkin sudah melahirkan, Pak.
Kamu sekarang mau cari ke rumah sakit mana?
Rencananya yang paling deket dulu di.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Pak. Waalaikumsalam.
Pak Chandra melihat Ricky di sebuah toko perlengkapan bayi.
Terus? Terus gimana?
Ada kemungkinan besar kata Nino.
Elsa sudah melahirkan atau mau melahirkan.
Jadi sekarang Nino mau ngecek.
Puskesmas dan rumah sakit sekitar Bandung.
Jadi sekarang kita langsung aja berangkat, Ma.
Ke rumah sakit Patimura.

Chat Ricky sekarang aja ya.
Supaya dia cepet-cepet bawa Elsa pergi dari puskesmas itu.
Aku takut papa curiga.
Bisa gawat nanti kalau papa baca chat aku sama Ricky.
Udah siap semua?
Ya, udah siap semua.
Jadi kan kita pulang Jakarta.
Soalnya besok aku juga harus kerja kan.
Ya, I understand that.
Mama suka sekali koper ini, so cute.
Papa itu biasanya pakai kode.
Kamarnya papa itu nemuin brankas.
Terus aku udah coba buka.
Tadi udah pakai.
Tanggal ulang tahun mama.
Ulang tahun aku, Roy, Papa.
Anniversary papa mama.
Nggak bisa kebuka.
Ya mungkin mama tahu.
Tadi udah pakai.
Pakai nomor apa? Tanggal.
Ulang tahun mama, ulang tahun.
Anniversary papa mama gak bisa kebuka.
Tanggal ya, tanggal.
Ya mungkin mama tahu.
Ini kenapa nggak bisa ya?
Ini kok nggak bisa sih pakai tanggal anniversary kita?
Koper ini pakai passcode biasa.
Kenapa ya? Apa rusak kopernya?
Udah saya ganti itu.
Angka acak aja kok itu.
Bertahun-tahun sih papa.
Pernah pakai buat untuk kopernya ya.
Kode tanggal.
Ya entah tanggal, entah angka.
But then kopernya rusak.
Dia ganti koper.
Kode itu nggak pernah dipakai lagi.
Aku coba dulu bentar ya. Ya. Semoga.
smoker bisa deh
smoker bisa deh
smoker bisa deh
Kecelakaan naas mobil travel.
Baru sesendok loh.
Aduh, gimana ini?
Makan gak habis juga.
Tadi pagi kan gak habis juga makannya.
Aku nggak mau makan, Mbak.
Non, kita ke kolam renang yuk.
Seger ya, Non, di sini.
Apa Non mau makannya dibawa ke sini juga?
Bentar ya, Non.
Ima telepon Yayu.
berapa unit nya ya
dua puluh menit ya
Hei.
Kak Jessy.
Allah.
Gimana ini? Makan gak bisa berenang.
Non Jessica jatuh di kolam renang.
Perasaan saya nggak enak ya.
Jatuh ke kolam renang, Pak.
Terus gimana dia sekarang?
Non Jessica kebentur kepalanya, Pak.
Ah, ya udah saya segera pulang.
Sebentar ya, sebentar lagi Bapak datang.
Pa, nanti kalau libur lagi kita nginep sini lagi ya.
Maaf, maaf, Papa nggak dengar. Tadi Papa lagi mikir masalah kerjaan.
Kerjaan terus yang dipikirin.
Kalau ibu salah lagi, aku mau ke sini lagi.
Pa. Iya.
Nanti kalau Rena libur sekolah lagi, nanti kita ke sini lagi ya.
Asik, bentar ya, Pak.
Mas Al kenapa ya? Kayak ada yang dipikirin gitu.
Padahal tadi siang Mas Al juga baik-baik aja.
Apa isinya sih ini?
Ya, udah makasih ya.
Ya udah ready semuanya.
Udah beli oleh-oleh semua udah?
Ya, beli.
Ibu yang beliin.
Oh yaudah kalau gitu oke yuk kita pulang ya.

Minggir, minggir, minggir, minggir.
dibawa saya muncul sama dia
Matikan.
Batukin, batukin.
Kan bisa berenang.
Melihat Adi, Pak.
Adi panggil aku.
Kita ke rumah sakit ya.

Jadi juga Im kita balik.
Rasanya otak kayak ke-refresh gitu ya.
Kita habis liburan ya.

karena abis bikini
Ini kerja, ini kerja.
Uya. Ah.
Musiknya dong.
Sepi amat kayak di kuburan.
Ini kan mobil mewah.
Boleh, boleh itu boleh.
Bener kata lu.
Nah, ini pas banget, Im.
Lagu gua ini mah lampu ya.
ini boleh jadi yang lain lah
Aduh, kamu hati-hati dong ya Allah.
Gila, ngapa berhenti sih?
Soalnya Pak Aldebaran ngerem mendadak.
Pak, hati-hati dong, Pak.
Udah tahu saya di pinggir gini.
Masih aja mau ditabrak.
Gimana sih, Pak?
Ya udah, hati-hati bawa mobilnya, Pak.
Waduh, jangan-jangan Bu Andin nyetel lagu dangdut juga kali ya?
Jadinya Pak Al nggak konsentrasi.
Waduh, sembarangan baik lu, Im, lu.
Masa keluarga Sultan dengerinnya musik dangdut?
Udah pasti itu mah.
Dia senyum.
Alhamdulillah.
Lagi itu muka, eta elah senyumnya.
Nah, begitu dong, Pak.
Senyum itu adalah ibadah.
Jadi menjadikan suatu kebaikan.
Bukan gitu, Im?
Kamu kenapa sih, Mas?
What is wrong with Al?
Dia seperti nggak fokus.
Apa ini ada hubungannya dengan berangkas yang tadi Al tanya ya?
Apa sih yang ditemukan di sana?
Keluar.
Cepetan, no. Cepetan.
Suster tolong.
Anak saya tenggelam tadi di kolam renang.
Segera kami tanganin ya, Pak.
Bapak tunggu di sini aja.
Keisha haus gak ya?
Gue pengen nyusuin dia lagi.
Kita harus pergi dari sini, Sa.
Nino dan orang tuanya ada di Bandung.
Dan mereka pasti tahu.
Lo masih hidup.
Sekarang mereka lagi cari lo.
Kita harus pergi dari sini, Sa. Ayo.
Ya terus kenapa?
Dia harus tahu kalau anaknya ada di sini.
Dia harus ngeliat, Rick.
Dan kalau seandainya lo ketemu sama Nino,
Di detik berikutnya lo bakal diringkus sama polisi.
Lo bakal dipenjara 5 tahun ke depan.
Dan lo bakal pisah sama anak lo 5 tahun ke depan juga.
Aku gak mau pisah sama Keisha.
Aku gak mau.
Yaudah kita pergi ya.
Terus Keisha gimana?
Ntar kita jemput lagi deh.
Beneran kita jemput Keisha?
Kita jemput Keisha.
Sus, saya mau nanya.
Suster pernah lihat perempuan ini?
Apa pernah dirawat di sini?
Apa ada pasien perempuan yang wajahnya seperti ini?
Dia lagi hamil.
Apa pernah datang ke sini? Coba dilihat deh.
Sebentar ya, saya cek dulu.
Pasien yang atas nama Elsa tidak ada di sini.
Pak.
ya udah makasih banyak ya
Pak, kalau Elsa nggak ada di sini berarti kita cari ke tempat lain lagi.
Pak Surya sama Bu Sarah.
Dari IGD maupun adminnya mereka bilang nggak ada pasien nama Elsa.
Kita cari rumah sakit lain aja ya.
Kalau menurut saya sebaiknya kita berpencar aja cari Elsa.
Daripada kalau sama-sama kan kurang efektif ya.
Yaudah kalau gitu kita ke puskesmas aja ya, Pak.
Biar kalian carinya ke rumah sakit gitu ya.
Kalau gitu nanti saling kontak aja kalau ada dapat informasi.
Nanti kita saling telepon ya.
Oke, mari. Yuk.
Ibu jangan melakukan aktivitas yang berat ya.
Terus kalau Keisha haus gimana?
Gini aja Bu, pas nanti Ibu sampai rumah.
Ibu pompa payudara ibu.
Nah, nanti asinya.
Ditampung pakai wadah kaca atau plastik ASI.
Terus Ibu antarkan ke sini.
Baik, Sus. Elsa.
Yaudah, Rick, gue pengen ketemu Keisha dulu ya.
Kita buru-buru, Sa.
Sebentar aja, Rik. Ya.
Ya udah sebentar ya.
Sus, saya dan Ibu Putri bisa ketemu sama Keisha?
Baik, Pak, mari saya antar.
Abis disusuin tadi sama ibu.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Orang yang gak kenal pasti mikir kita bertiga potret keluarga yang serasi ya, Sa.
Cepat bawa Elsa pergi dari puskesmas.
Bukan saatnya sentimental.
Gue sama Elsa harus buru-buru pergi dari sini.
Lo mau ketangkep?
Mama pergi dulu ya.
Sebentar doang kok.
Nanti mama balik lagi ke sini.
Ya, kamu jangan sedih ya.
Kamu chat sama siapa, Ma?
Dia nanyain kita udah sampai rumah apa belum.
Terus aku lagi kasih tahu kalau kita sekarang lagi di Bandung karena masih nyari Elsa.
Itu depan kanan situ ada puskesmas.
Itu kan puskesmas tempat Elsa melahirkan.
Aduh gawat kalau papa ngajak ke sana gimana?
Sebelah kanan tuh.
Ya ampun, gimana ini?
Mudah-mudahan Ricky udah bawa Elsa keluar dari puskesmas itu.
Handphone aku jatuh, Pa.
Udah, aku ambilin.
Itu kan mobilnya Ricky.
Siapa?
Semoga Ricky udah bawa Elsa pergi dari sana.
Tapi gimana caranya?
Aduh, terima kasih, Mirna.
Sekarang kita waktunya.
Mandi sama mama.
Ayo, let's go kita masuk. Ki, nitip ya, Ki. Iya. Bu, kita ke dalam dulu ya. Iya.
Mama lihat dari tadi kamu kayak gak konsentrasi.
Kita bicara di taman belakang ya.
Aku udah buka brankasnya.
Kode yang Mama kasih itu benar, Ma.
Dan di dalam brankas itu aku nemu.
kecelakaan ini terjadi pada tanggal dua puluh tiga september seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Kecelakaan ini terjadi pada tanggal 23 September
September itu bulan 9.
kode berankas papa dua ribu tiga ratus sembilan
Ini sebenarnya ada apa sih, Ma?
Apa yang papa sembunyikan, Ma?
Mama nggak tahu lagi pula.
Sedang dalam perjalanan menuju Jakarta.
Diduga tabrak lari.
Tapi mobil yang nabrak itu kabur.
Ada dua orang korban.
Perempuan bernama Novia yang sedang hamil.
Dan seorang lagi pria bernama Pratama.
Ya, tapi mama sama papa nggak punya kenalan yang namanya Novi ya.
Iya, mungkin memang kita nggak kenal siapa Novia, Ma.
Emang gak mengingatkan mama pada seseorang?
Ma.
Kecelakaan yang menimpa Mama Sofia dan Om Irfan dulu.
Tapi di sini.
Namanya Novia, bukan Sofia.
Mudah-mudahan salah ya, Ma.
Mudah-mudahan dugaanku ini memang salah.
Kebetulan aja kali.
Boleh aku pinjam?
Aku ke ruang kerjaku dulu ya.